Komandan Pusat Penerbangan Angkatan Laut Laksamana Muda TNI Dwika Cahya Setiawan menjelaskan kronologi jatuhnya pesawat latih TNI Angkatan Laut jenis Gonansa G36 pada Rabu pagi di perairan Laut Selat Madura antara Bangkalan Madura dan Gresik.
Pesawat ini terbang dalam rangka siaga Armada 2 kala melakukan simulasi sebagai pesawat musuh.
Pesawat Bonanza G-38 yang buatan Amerika, Beechcraft Amerika. Kemudian pesawat ini masuk di jajaran Angkatan Laut tahun 2000.
Relatif pesawat ini masih sangat layak karena baru saja melaksanakan pemeliharaan pada tanggal
22 Agustus 2022.
Kegiatan yang dilaksanakan adalah dalam rangka mendukung latihan kesiapsiagaan armada dalam rangka latihan operasi laut.
Kejadian tepatnya di Selat Madura, sebelah timur Kota Gresik.
Pesawat tersebut mengalami suatu gangguan kemungkinan.